Ultimate Frisbee, permainan lempar tangkap dis asal Amerika Serikat, bisa jadi pilihan olahraga untuk melatih kesadaran spasial dan koordinasi tangan dengan mata.
Namun untuk melakukan lemparan disk diperlukan sejumlah teknik agar memiliki lemparan yang sempurna.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita hari ini dan jangan lewatkan informasi menarik lainnya yang bisa Anda saksikan melalui Transvision dan juga UCTV.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat malam dan salam sports.
Oke, saat ini saya sedang berada di Canggu dan akan belajar bagaimana cara melempar flying disc.
Sudah bersama saya, Flo, salah satu pengurus dari Ultimate Frisbee Indonesia.
Jadi hari ini kita akan belajar berapa lemparan?

Mungkin kita belajar, sebenarnya lemparan jenisnya banyak.
Tapi yang basic atau yang mendasar itu adalah backhand, ada forehand, dan ada beberapa lemparan kalau udah advance ada beberapa lemparan yang fancy, ada scuba, ada hammer yang seperti tadi lo udah lihat di lapangan ya.
So kalau untuk backhand sama gerakannya sebenarnya sama kalau kita pegang raket tenis.
So disc harus dipegang erat-erat, maksudnya nggak boleh begini atau begini, tapi kita harus pegangnya harus solid ya.
Nah, ini kita ngelemparnya seperti biasa aja kayak kalau ngelempar piring.
Yang kedua adalah forehand.
Mungkin untuk kebanyakan orang yang baru belajar, forehand mungkin agak lebih susah.
Karena ada teknik spin dari jari.
Jadi kayak kita pegang pistol, ya, kemudian discnya kita sangkutin di situ, erat-erat.
Dan dua jari yang ini.
Ada di piring atau ada di bibir dish itu.
Karena ini yang nanti akan membuat rotasi ketika dish ini dilempar.
Setelah bermain flying disc selama kurang lebih 15 menit,
Permainan ini cukup mudah dimainkan.
Apalagi dengan gerakan backhand.
Karena kita sudah terbiasa melempar barang menggunakan cara backhand.
Sedangkan untuk forehand perlu waktu untuk menguasainya.
Namun satu hal yang perlu menjadi catatan adalah ketika bermain flying disc diperlukan area lapangan yang cukup luas.
Dan juga adanya kontak mata antar lawan bermain.
Tentunya akan sedikit canggung jika Anda kurang kenal dengan lawan main Anda.